sebagai pelaksana tugas memenangkan tanggung jawab menteri esdm sampai dengan diangkatnya menteri esdm definitif
Kewarganegaraan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral, Saudara Archandra Thar, dan setelah memperoleh informasi dari berbagai sumber, Presiden memutuskan.
Untuk memberhentikan dengan hormat Saudara Archandra Thahar dari posisinya.
Sebagai Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral dan menunjuk Saudara Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Sebagai pelaksana tugas.
Wewenang dan tanggung jawab Menteri ESDM sampai dengan diangkatnya Menteri ESDM definitif. Demikian pengumuman kami sampaikan untuk diketahui secara luas.
Luas. Atas perhatiannya kami sampaikan banyak terima kasih. Pak, efektif kapan, Pak, Bapak Menteri ESDM itu diberhentikan? Jadi ini efektif diberhentikan mulai besok pagi, karena ditetapkan malam ini. Saya kira.
Semuanya sudah jelas. Mau bertanya ini dari berbagai pernyataan kan ini dihubungkan dengan masalah hukum. Apakah Presiden memberhentikan ini secara hukum atau secara politik, Pak? Saya kira pernyataan tadi sudah.
Cukup jelas dengan mempertimbangkan berbagai hal dari berbagai dimensi.
Saya kira untuk jelasnya nanti akan dielaborasi lagi lain waktu.
Saya kira nanti masih prosesnya lebih lanjut.
Ya, saya kira sudah jelas.
Saya kira gitu.
Pak Chandra? Oke, makasih. Ya, saya kira cukup.
Terima kasih atas kehadiran teman-teman.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.